Tak hanya tahun baru, kemeriahan menyambut Natal sudah terasa.
Sebuah perusahaan emas di Munchen, Jerman membuat pohon Natal.
Yang disebut sebagai yang termahal di Eropa.
Pohon Natal ini disusun dari ribuan keping emas murni.
Informasinya akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Iqbal Kurniadi, selamat siang dan sampai jumpa.
Memasuki Desember, suasana Natal mulai terasa.
Berbagai pernak-pernik Natal telah dipasang di berbagai sudut kota.
Termasuk pusat perbelanjaan dan perkantoran.
Tak terkecuali sebuah perusahaan penjualan emas asal Munchen, Jerman.
Perusahaan tersebut membuat pohon Natal yang disebut sebagai yang termahal di Eropa.
Sekilas, pohon Natal ini terlihat seperti tersusun dari kepingan coklat yang dibungkus kertas emas.
Namun Anda jangan terkecoh.
Pohon Natal setinggi 3 meter ini terbuat dari 2.800 keping.
Koin emas murni sesuai dengan angka tahun ini.
Tidak ketinggalan pula, tambahan emas murni berbentuk bintang diletakkan di puncak pohon.
Emas berbentuk pohon Natal ini memiliki total berat lebih dari 63 kg.
Dengan nilai mencapai 2,3 juta euro atau sekitar 37,3 miliar rupiah.
Pohon Natal yang disusun dalam waktu 1 jam tersebut akan dipamerkan hingga 15 Desember mendatang.
Desember.